Presiden Joko Widodo mengimbau kementerian dan lembaga untuk memangkas pengeluaran belanja barang dalam Pago PBN 2020.
Ini menyusul hasil APBN yang kembali defisit di bulan Maret 2019.
Dalam rapat paripurna Pagu Anggaran, Presiden Joko Widodo mengatakan
Pemangkasan belanja barang di kementerian perlu dilakukan agar penyerapan anggaran semakin efisien dan efektif.
Jokowi juga meminta Menteri Keuangan Sri Mulyani untuk memantau lebih jeli postur pagu indikatif dari masing-masing kementerian.
Tujuannya agar kondisi belanja kembali normal seperti pada tahun 2017 ataupun di APBN 2017.
Jokowi menyebut postur belanja barang di APBN 2 tahun yang lalu tidak membengkak.
Lantaran minim perhelatan acara-acara tahunan.
Namun masing-masing menteri diharapkan agar tetap mendorong belanja infrastruktur.
Bahwa belanja modal agar diperkuat, agar ditingkatkan.
Semua kementerian harus bisa memaksa organisasinya agar penyerapan anggaran itu betul-betul bisa direalisasikan.
Yang kedua, belanja barang kurangi sebanyak-banyaknya.
Bu Menteri Keuangan tolong dilihat tahun.
Pada tahun yang
Tolong betul-betul dipakai sebagai patokan.
Anda dipaksa untuk masuk ke angka-angka itu.